Penyelidikan kasus pornografi yang menjerat seorang mahasiswi berinisial DA terus bergulir.
Selasa siang, aparat Direskrimsus Polda Metro Jaya memamerkan barang bukti terkait konten
Pornografi tersangka DA mulai dari pakaian cosplay, laptop, telepon genggam hingga kartu ATM.
Yang digunakan untuk menampung uang penjualan konten pornografi. Petugas mengungkap selama
Setahun menjual konten pornografi di internet, DA memperoleh rata-rata 15 hingga 20 juta rupiah.
Sebulan. Selain itu, polisi juga memastikan kasus ini tidak hanya berhenti pada tersangka.
DA. Rencananya penyidik akan memeriksa pemeran laki-laki dalam video asusila yang dibuat tersangka.
Karena pengguna website yang berlangganan harus membayar dengan sejumlah uang agar mengakses.
Konten-konten yang dibuat oleh tersangka sudah berjalan lebih kurang setahun ini dan penghasilannya.
Dalam satu bulan.
Kurang sekitar 15 sampai dengan 20 juta. Perkara saudari D tadi, kami tentunya akan menambah tersangka.
Nantinya. Karena di dalam undang-undang tersebut juga pemeran lain atau yang mendukung itu akan.
Bisa menjadi tersangka. DA sebelumnya ditangkap di kediamannya sebuah kamar kos di Malang, Jawa Timur.
Meski sudah tersangka, DA yang berusia 23 tahun hanya menjalani wajib lapor lantaran masih menjadi
Mahasiswi aktif sebuah universitas di Tanjung, Jakarta.